Berpikirlah dua kali untuk mengajak anak Anda keluar rumah saat ini karena virus corona mengincar anak Anda.
Sepekan terakhir, data sejumlah pemerintah daerah menyebut tidak sedikit pasien COVID-19 adalah anak-anak.
Di Ibu Kota DKI Jakarta, jumlah kasus COVID-19 anak-anak tembus 800 orang lebih.
Yakni 665 orang di usia 5 tahun hingga 18 tahun dan 224 anak di bawah 5 tahun.
Lonjakan kasus COVID-19 pada anak-anak juga dialami daerah lain.
Di Surabaya, Jawa Timur, selama bulan Juni 2021, 36 anak terpapar COVID-19.
Ironisnya, anak-anak ini diduga tertular dari keluarga atau orang tua.
Tahun itu 2 kasus, terus 3 sampai 6 itu 12 kasus, terus 7 sampai 12 ini kan 8 kasus, terus angka 13 sampai
15 ini satu kasus, usia 16 sampai
18 tahun 13 kasus.
Tidak hanya soal jumlah anak yang terpapar.
Risiko kematian anak-anak karena COVID-19 juga menjadi kenyataan.
Di Jepara, Jawa Tengah, dua balita meninggal akibat paparan COVID-19.
Pada 13 Juni, balita berusia 4 bulan asal Pakisaji, Jepara meninggal dengan hasil PCR positif COVID-19.
Dan pada 18 Juni, seorang balita berusia 8 bulan warga Kalinyamatan Jepara juga meninggal akibat COVID-19.
dan pada delapan belas juni seorang balita berusia delapan bulan warga kalinyamatan jepara meninggal akibat covid sembilan belas
dan pada delapan belas juni seorang balita berusia delapan bulan warga kalinyamatan jepara meninggal akibat covid sembilan belas
Corona? Satgas COVID-19 menyebut anak-anak kemungkinan besar terpapar virus corona varian Delta yang berasal dari India.
COVID-19 varian Delta memang disebut mudah menular.
Anak-anak yang sangat mudah abai protokol kesehatan menjadi incaran paparan virus mematikan ini.
Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia Masdalina Pane.
Meminta pemerintah dan masyarakat harus berfokus pada tindakan pencegahan, terlebih belum ada vaksin COVID-19.
Mereka-mereka yang kuat itu relatif mampu bertahan.
Tetapi pada anak-anak ini yang menjadi PR kita.
Karena apa? Karena vaksin untuk mereka belum ada, obat untuk COVID juga belum ada.
Sehingga yang harus dilakukan adalah mencegah.
Mencegah supaya mereka tidak terinfeksi.
Risiko paparan hingga kematian anak-anak akibat COVID-19 sepatutnya menjadi alarm bagi masyarakat.
Yang abai protokol kesehatan.
Jangan sampai kita sebagai orang dewasa yang tidak patuh protokol kesehatan menjadi penyebab anak-anak kita menderita akibat virus mematikan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.